Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno tengah gandrung senam dengan iringan lagu Dangdut Koplo, Sayang.
Ya, senam untuk pendinginan ini dilakukan Sandi setelah menguji coba jalur lari di Stadion Gelora Bung Karno Selasa pagi.

Sandi sempat berlari 5 putaran dengan waktu rata-rata 2 menit per putaran.
Usai lari, Sandi meminta atlet lari nasional Dede Herawati memimpin senam dengan iringan lagu Saya.
Terkait kualitas running track GBK, menurut Sandi sudah masuk kategori smart stadion.
Ya, ini jogging tracknya dan stadionnya betul-betul mengembalikan kebanggaan kita.
Sebagai warga Jakarta, sebagai rakyat Indonesia.
Punya stadion yang lightingnya terbaik di dunia dan fasilitasnya juga salah satu yang terbaik di Asia.
Tak hanya di Gelora Bung Karno.
Wakil Gubernur Sandiaga Uno juga terekam senam bersama para pegawai Balai Kota Jumat pekan lalu.
Lagi-lagi, senam pagi Wakil Gubernur Sandi juga diiringi lagu Sayang Via Vallen.
Dan langsung viral dibagikan di sejumlah akun media sosial.